Presiden Joko Widodo meluncurkan penyaluran bantuan sosial keluarga harapan PKH.
Untuk 2019 di Gor Ciracas, Jakarta Timur.
Presiden berpesan agar bantuan ini dimanfaatkan untuk menciptakan kemandirian masyarakat.
Anggaran PKH tahun ini naik hampir 100%.
Yakni menjadi 32 triliun rupiah dengan penerima sebanyak 10 juta keluarga.
Serta perubahan skema nilai bantuan dari flat ke non-flat atau bervariasi.
Kategori keluarga reguler mendapatkan Rp550.000 per bulan.
Sementara keluarga akses yaitu Rp1 juta per bulan.
Ditambah bantuan komponen setiap jiwa per tahun dengan nilai yang bervariasi.
Penyaluran tahap 1 dilaksanakan pada bulan Januari ini sebesar Rp12 triliun.
Dan tahap penyaluran selanjutnya akan dilaksanakan pada April, Juli, dan Oktober.
Presiden Joko Widodo menekankan agar keluarga penerima manfaatkan PKH ini.
Bisa mewujudkan kemandirian ekonomi.
Sehingga tidak lagi bergantung pada bantuan sosial.
Menurutnya, masyarakat prasejahtera juga harus diberikan pemahaman.
Melalui pengembangan usaha dari dana PKH ini. Tapi yang paling penting adalah bahwa penerima
Manfaat PKH ini betul-betul saya tekankan lagi kepada Pak Menteri untuk penggunaannya ini tepat. Kalau tepat sasaran, kita meyakini karena ada pendampingan, kita meyakini insya Allah yang namanya kemiskinan akan bisa turun dengan sangat. Ya, jadi yang penerima PKH ini yang sudah lulus, kayak tadi kan ada yang sudah lulus, ya memang harus lepas dari program ini.
Kita ini kan akan meluluskan sebanyak-banyaknya, bukan.
Bukan membantu sebanyak-banyaknya.
Tapi sekarang ini memang prosesnya baru membantu sebanyak-banyaknya.
Agar yang lulus semakin banyak.